Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus.
Mari kita cari ayahanda kalian.
Yang Dewata Agung, aku benar-benar tidak menyangka.
Ambisi Wistapati sudah mengorbankan banyak orang tidak berdosa.
Bersabar, Kang. Jangan tinggalkan aku, Kang.
Di mana aku bisa menemukan seorang tabib?
Untuk membantu para penduduk.
Itu di sana, Ki.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang terjadi pada mereka?
Mereka semua korban dari peperangan ini.
Bukankah kau dari warga?
Iya, aku tabib di sana.
Mari aku bantu.
Mengobati mereka semua.
Untuk rakyat Pajajaran.
Memangnya kenapa kalau aku membantu orang Pajajaran?
Tugas seorang tabib itu.
Tapi membantu orang yang membutuhkan bantuan.
Tidak peduli siapa pun mereka.
Ini kesempatanku untuk menghabisi mereka.
Kalian. Yang Dewata Agung.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Sudah mengorbankan banyak orang tidak berdosa.
Aku.
Nimas sendiri siapa?
Apa Nimas ini adalah prajurit Pajajaran?
Aku Subang Larang, istri Kakanda Prabu Siliwangi.
Nyai Ratu Subang Larang.
Aku tidak bisa mendidik anak-anakku.
Aku seorang ibu yang tidak berguna.
Yunda, Yunda bangunlah.
Rai, aku malu padamu.
Aku tidak ada kuasa atas mereka.
Mereka yang menyebabkan peperangan ini.
Aku benar-benar malu padamu, Rai.
Suami kita bersahabat.
Ibarat kakak dan adik.
Tapi apa yang terjadi sekarang?
Aku benar-benar ibu yang tidak berguna.
Aku siap kalau aku harus dihukum atas tindakan putraku.
Yunda, ini bukan salahmu.
Tidak perlu meminta maaf atas semua kesalahan yang tidak kau perbuat.
Semua sudah berlalu.
Dan semua sudah terjadi.
Sekarang kenapa kau ada di sini?
Tempat ini sangat berbahaya.
Sampai-sampai aku tidak mengenali Yunda.
Karena Yunda berpakaian seperti ini.
Rai, aku benar-benar mengkhawatirkan Raden Walang Sungsang yang dibawa oleh Wistapati.
Putraku Walang Sungsang dibawa oleh Raden Wistapati.
putraku walang sungsang
Usah.
aku harus mencarinya
Ayahanda seperti marah sekali padaku.
Aku harus bagaimana?
Orang bertopeng itu.
Ternyata dia memiliki senjata hebat.
Dan mampu mengalahkan Kujang Hitam.
Ini hanyalah salah paham.
Selama ini bersembunyi di balik topeng.
Dan berpura-pura menolong.
Aku melakukan semua ini.
Biarkan aku jelaskan, Gusti Prabu.
Tidak perlu kau jelaskan.
Kau pikir aku akan membiarkanmu?
Setelah kau membunuh seluruh keluarga adikku.
Aku tidak mungkin balik melawan Ayahanda Prabu Siliwangi.
Karena dia adalah ayahandaku.
Dan kau pikir
Dengan pura-pura menolong.
Aku bisa melupakan semua kejahatanmu.
Kau sedang menjalankan siasat jahat.
Dengan cara berpura-pura menolong.
Setelah aku terlena dengan kebaikanmu.
Pasti akan membokong.
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.